Ada yang unik saat rombongan pemudik pergi menuju kampung halaman.
Beberapa di antaranya adalah pesan yang ditulis pemudik di belakang barang bawaan motor.
Selain ungkapan rindu akan kampung halaman, pesan unik dan lucu juga ditujukan untuk menghibur pemudik di belakang kendaraan.
Beragam kalimat yang ditulis para pemudik saat menuju kampung halaman.
Ungkapan perasaan ini dituang dalam beragam kalimat yang lucu dan unik untuk dibaca para pemudik lain.
Bahkan ada pula yang menulis pesan gembira karena akan bertemu sang mertua.
Dan pesan lain tentunya adalah pesan moral, doa, hingga ucapan Idul Fitri.
Hal seperti ini kerap terlihat di berbagai ruas jalan yang dilintasi pemudik.
Sayang, masih banyak pemudik dengan motor yang membawa barang bawaan berlebihan sehingga bisa membahayakan penumpang lainnya.
Selamat mudik dengan gembira.